Presiden Joko Widodo menyebut Stadion Kanjuruhan di Malang, Jawa Timur akan dirobohkan.
Buntut tragedi yang menewaskan 133 orang.
Jokowi mengatakan pemerintah akan membangun ulang stadion tersebut sesuai dengan standar FIFA.
Pernyataan ini diungkapkan Presiden Jokowi usai bertemu dengan Presiden FIFA Gianni Infantino.
Di Istana Merdeka Jakarta Selasa siang.
Nantinya Stadion Kanjuruhan akan dibangun lagi sesuai dengan standar keamanan dari FIFA.
Sehingga dapat menjadi contoh standar stadion yang baik bagi keselamatan pemain maupun supporter.
Tadi saya sudah menyampaikan dan FIFA mengapresiasi untuk Stadion Kanjuruhan di Malang.
Juga akan kita runtuhkan dan kita bangun lagi sesuai dengan standar FIFA.
Sebagai sebuah contoh.
Standar stadion dengan fasilitas fasilitas yang baik.
Menjamin keselamatan penonton maupun yang pemain.
Dan juga untuk supporter.